Pak Lurah, Pak Bupati, Pak.
Boyati, seorang wanita parubaya di Dusun Wates,
Desa Pagerlor, Kecamatan Sudimoro, Pacitan, Jawa Timur.
Terpaksa harus menggendong anaknya sambil memakai jas hujan.
Saat berangkat dan pulang sekolah.
Karena jalan rusak parah dan tak bisa dilewati kendaraan.
Buyati pun menceritakan kondisi jalan di desa tempat tinggalnya.
Di akun media sosial miliknya. Bantuan-bantuan dari
Wanita 43 tahun itu terpaksa mengunggah video itu.
Karena kesal dengan kondisi jalan yang sudah puluhan tahun.
Tak tersentuh perbaikan.
Bahkan setiap hari, Boyati harus menitipkan kendaraan miliknya.
Di rumah warga yang berada di jalan yang tidak rusak.
Atau sekitar 200 meter dari tempat tinggalnya.
Sambil merekam, mau tak masuk nih ke TikTok.
Bahwa aku tuh tiap hari seperti ini perjalananku mengantar anakku sekolah.
Kalau nggak digendong mau berangkat sekolah.
Pasti anak kena lumpur, nggak bisa jalan ya.
Pasca video viral, Camat Sudimoro pun akhirnya turun ke lokasi.
Untuk melihat kondisi jalan tersebut.
Pihaknya berdalih jalan belum bisa diperbaiki karena adanya refocusing.
Atau kegiatan anggaran pemerintah yang semula digunakan untuk membangun.
Namun dipotong untuk penanganan COVID-19.
Bahwa saat ini itu terjadi bencana COVID, sehingga banyak sekali program-program.
Atau dana-dana yang terus kemudian di refocusing atau dana pembangunan infrastruktur.
Yang direfocusing dan diarahkan ke bidang-bidang yang lain non infrastruktur.
Camat Sudimoro mengaku akan melakukan rapat untuk mengupayakan perbaikan jalan dusun yang viral.
Catur Priambodo, Pacitan, Jawa Timur.